Ada yang kaya mendadak lagi nih.
Bak tertimpa durian runtuh, Desa Kalekomara, Kabupaten Takalar, Sulawesi Selatan,
Tiba-tiba menjadi kampung miliarder.
Apa sebab warga menerima ganti rugi pembebasan lahan untuk proyek pembangunan Bendungan Pamukkulu?
Nilainya bervariasi, mulai ratusan juta hingga miliaran rupiah.
Pasti mudah ditebak dong kalau seperti ini.
Ya, mereka langsung belanja dengan bahagia.
Beli motor dan mobil baru, serta aset lainnya.
Belinya pun tak main-main, bayar cash tanpa cicilan.
Ada kurang lebih 800. 800 juta ya.
Itu apa-apa saja, Pak, dipergunakan uangnya?
Ada yang untuk transportasi kendaraan. Beli kendaraan.
Yang diterima yang total 1 miliar ini, Ibu sudah belikan apa saja, Bu?
Dua unit, apalagi?
Mobil satu ya.
Nah, mirip desa miliarder di Sumur Geneng, Tuban nih.
Belajar dari kasus desa miliarder di Tuban,
Yang memborong ratusan mobil dan motor secara sporadis.
Beberapa di antaranya justru kecewa.
Mereka terlalu boros hingga uang miliaran rupiah hanya tersisa puluhan juta.
Karena itu, kita perlu mengelola keuangan di saat mendapat uang kaget.